Anak usaha PT Waskita Karya Waskita Toll Road menandatangani perjanjian kredit sindikasi untuk dua ruas tol yang tengah digarap.
Yakni ruas Cibitung Cilincing dan ruas Kerian Manyar.
Berdasarkan siaran pers PT Waskita Karya, total keseluruhan dari fasilitas kredit investasi proyek infrastruktur jalan tol sebesar 10,7 triliun rupiah.
Untuk ruas tol Cibitung Cilincing di wilayah Bekasi, Jakarta, sebesar 6,8 triliun rupiah yang berasal dari Bank Negara Indonesia BNI.
Dana ini merupakan kredit sindikasi tahap 1.
Sementara untuk kebutuhan pendanaan pembangunan Tol Cibitung Cilincing mencapai 7,4 triliun rupiah.
Proyek lain, anak usaha Waskita, yakni Waskita Bumi Wira, memegang proyek tol Krian Manyar di wilayah Jawa Timur.
Proyek ini mendapat sindikasi kredit sebesar 3,9
96 triliun rupiah dari kerjasama dengan PT Sarana Multi Infrastruktur.
Dalam bahasa Inggris disebut syndicated loan.
Adalah pinjaman atau kredit yang diberikan secara bersama oleh lebih dari satu bank kepada debitur tertentu.
Kredit yang diberikan secara sindikasi dapat berupa kredit investasi ataupun kredit modal kerja.
Negara yang berdiri sejak 1 Januari.
Sementara itu sepanjang 2018, PT Waskita Karya mencatat laba sebesar 3,96 triliun rupiah.
Angka ini tumbuh 2,08% dari tahun 2017 sebesar 3,88 triliun rupiah.
Sementara untuk pendapatan perusahaan mengantongi 48,78 triliun rupiah.
Naiknya laba dan pendapatan juga mendongkrak laba per saham.
Perusahaan menjadi Rp291,05 per saham.
Tumbuh dari Rp284,14 per saham.